Polda Metro Jaya bersama Pemprov DKI Jakarta akan membubarkan kegiatan kelompok atau pihak-pihak yang melakukan kegiatan politik dan SARA pada hari bebas kendaraan bermotor atau Car Free Day.
Polda Metro Jaya telah melakukan koordinasi dengan Pemprov DKI Jakarta menyikapi rencana aksi deklarasi kelompok massa pengusung Gerakan 2019 Ganti Presiden.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Polisi Argo Yuwono bersama Wakil Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Sigit Wijatmoko sepakat bahwa hari bebas kendaraan bermotor harus sesuai dengan Peraturan Gubernur Nomor 12 Tahun 2016.
Dalam peraturan gubernur disebutkan hari bebas kendaraan bermotor hanya diperbolehkan untuk kegiatan kesenian kebudayaan, lingkungan hidup, dan olahraga.
Sigit Widiatmoko mengatakan massa yang memakai atau membawa atribut berisi muatan politik seperti kaos, spanduk, dan lain-lain akan ditertibkan.
Ditertibkan. Dan kemudian tidak diperbolehkan untuk kegiatan politik dan SARA di situ. Jadi kami sudah koordinasi dengan pemerintah provinsi, dengan Pemda, bahwa ingin menyampaikan ya untuk.
Kelompok, ya, semua golongan, ya, semua komunitas, ya, yang menggunakan Car Free Day tidak diperbolehkan untuk berkegiatan politik, ya, dan politik.
Kami sepakat untuk menegakkan aturan ini dengan pemerintah daerah.
Misalnya nanti ada yang melakukannya akan kita lakukan tindakan tegas.
Akan kita bubarkan di situ kegiatan itu.
Cair yang masuk ke areal Car Free Day.
Maka terhadap yang bersangkutan kita.
Informasikan bahwa ada larangan.
Ada larangan terkait apa yang mereka kerjakan.
Pilihannya ya mereka harus ikut dengan apa yang ditetapkan.
Misalnya mereka menggunakan atribut.
Maka atribut tersebut harus dilepas.
Kalau mereka tidak melepaskan, maka diarahkan untuk keluar dari areal Car Free Day.